Sebuah kesenian ekstrim khas Bondowoso, Pojen.
Minggu pagi digelar warga lereng pegunungan Ijen dan Raung.
Di atas pucuk bambu, para penari berlenggak-lenggok tanpa memiliki rasa takut.
Kesenian ini merupakan simbol berpasrah diri kepada Sang Pencipta.
Kesenian tradisional Pujian yang digelar warga di Kecamatan Ijen, Bondowoso ini tergolong kesenian ekstrim.
Sebab pemainnya menari-nari di pucuk batang bambu tanpa menggunakan pengaman.
Bambu setinggi belasan meter ditancapkan ke dalam tanah dan satu persatu para pemain bergantian menaiki batang bambu hingga ke puncak.
Di puncak batang bambu inilah penari berlenggak-lenggok mempertunjukkan kebolehannya tanpa rasa takut akan terjatuh.
Kesenian Pojian merupakan seni warisan leluhur warga lereng Pegunungan Ijen.
Seni ini konon terinspirasi dari
Kelincahan monyet menaiki pohon bambu.
Sementara pada saat zaman penjajahan yang lalu, kesenian ini bermanfaat bagi para pejuang.
Apa makna dari tarian ini?
Itu yang naik ke atas bambu itu ya.
Yang kedua kalinya itu, yang naik ke atas itu melihat pahlawan yang dulu itu.
Kalau ada sisa di sana bisa kelihatan itu.
Kalau zaman Belanda itu.
Meskipun tidak sedikit warga yang terlihat ngeri saat menonton.
Tetapi dengan kelincahan pemain.
Kesenian ini menjadi sebuah hiburan yang menarik.
Bukan kali pertama saya ngelihat ini, tapi memang cukup menarik ya.
Saya jauh-jauh dari kota Bondowoso, dapat informasi mau ada Pocian.
Jadi saya naik ke Ijen mau nonton kesenian asli Bondowoso yang menurut saya ekstrim banget.
Sampai naik ke atas bambu.
Pojian dalam bahasa Madura berarti pujian.
Yang mengandung makna filosofis memuji keagungan Tuhan.
Sekaligus berserah diri pada Sang Pencipta.
Kesenian ini biasanya dimainkan pada acara selamatan desa.
Dan ditampilkan bersama dengan kesenian khas Bondowoso, Singo Wulung.
Saiful Kuswandani, Bondowoso.